Mereka hanya ingin melihat ayah kandungnya.
Karena mereka selalu diajak sama teman-temannya sebagai anak yang tidak punya ayah.
Ibu, Nenek, Dini, Bu, Dini.
Kenapa?
Ya Allah, berikanlah semoga ayahmu menengok Dina dan Dini ya Allah.
Dina dan Nini kangen sekali sama ayah.
Dina dan Mimi nggak tahu minta tolong sama siapa lagi ya Allah.
Sekarang kita tidur yuk.
Jasa keluarga Sari sangat besar kepada kita.
Kekayaan yang kita miliki sekarang ini adalah karena jasa keluarganya Sari.

Kamu harus cepat menikahi.
Sari.
Dia sudah menunggu untuk sekian lama.
Hamba benar-benar tidak bahagia menikah dengan Sari.
Tapi di mana Rania dan anak-anak hamba berada, ya Allah?
Dini, kamu kenapa sih dari tadi tuh ngelamun terus?
Tini semalam mimpi ketemu.
Ayah kita baik sekali.
Oh iya, seperti apa dia, Din?
Seperti bintang film.
Tapi pas Jini mau bicara sama ayah, ayahnya hilang.
Dini, Dina, ayah kalian itu memang orangnya baik.
Nek, semalam Dini mimpi ketemu ayah.
Nenek, kalau Nini sayang sama Dina dan Nini, izinkan Dina dan Nini melihat wajah ayah.
Dan Dina dan Dini gak akan ngadu kok ke ibu, ya kan?
Iya, Nek, Dini dan Dina akan melihat ayah dari jauh.
Aja, Dini dan Dina gak akan deketin ayah.
Ini tahu, ayah pasti rumahnya nggak jauh dari sini, ya kan?
Ya udah kalau Nenek nggak mau, besok Dini dan Dina akan cari ayah sendiri.
Tapi nenek takut dimarahin sama ibu kalian, nak.
Dina dan Nini janji gak akan bilang ke ibu.
Bu, mau titip anak-anak ya.
Mereka lagi pada libur.
Dina, Dini, kalian di rumah ya.
Ibunya kerja dulu.
Moga-moga semua dagangan ibu bisa laku.
ya udah ibu berangkat dulu
Iya, Nek, kita lihat aja dari jauh aja.
Gak apa-apa kok, Nek.
Dina juga udah senang.
Nek.
Ibu udah jauh tuh, Nek.
Itu rumah ayah, Nek.
Ayah kaya sekali ya, Nek.
Ini rumah ayah dan nenek Carmila.
Nenek Karmila itu adalah nenek kalian juga.
Nek, nek, nek, itu ayah ya?
Dini, Dina, kalian ini kan sudah janji sama nenek.
Kalian hanya boleh melihat ayah kalian dari jauh.
Apa kalian mau dihukum sama ibu?
Nenek juga pasti akan kena marah kalau sampai tahu.
Yang penting sekarang kalian sudah tahu.
Kalau itu ayah kalian ya.
Dan lupakan semua yang sudah kita lakukan.
Ayah kalian sudah punya istri lagi.
Nenek mohon sama kalian ya.
Ibu kalian jangan sampai tahu.
Kalian harus berjanji sama nenek.
mereka sudah berjanji sama nenek

Waalaikumsalam.
Kenapa sih kok kayaknya lagi seneng banget?
Gak ada apa-apa kok, Bu.
Ya kan, Din?
Ya udah yuk kita masuk yuk.
Sini, Bu, kebaik.
Teman-teman, anak yatim datang tuh.
Teman-teman, aku bukan anak yatim loh.
Aku udah ketemu ayahku.
Iya, ayah kami tampan dan keren.
Aku nggak bohong, aku udah ke sana sama nenekku.
Ya sudah kalau kalian nggak percaya.
Pokoknya mulai hari ini kalian nggak boleh manggil kami anak yatim lagi.
Berarti kalian doain ayahku meninggal dong.
Yaudah yuk, Din.
Tina, aku males banget nih belajar.
Aku pengen banget ketemu ayah.
Aku juga. Tapi kelihatannya ayah baik ya.
Iya, tapi shh, ngomongnya jangan keras-keras.
Nanti ketahuan ibu kalau kita sama nenek udah lihat ayah.
Anak-anakku sudah bertemu dengan ayahnya.
Ibu lakukan semua ini dengan hati-hati kok.
Karena ibu tahu anak-anak kamu itu anak-anak yang manis dan pintar.
Tapi Bu, gimana kalau sampai mereka mau ketemu sama ayahnya langsung?
Aku udah janji sama ibunya Mas Dhani.
Ibu tahu sendiri kan dia orang kayak gimana.
Gak punya perasaan, gak punya hati nurani.
Kalau udah kayak gini, nanti dia mau ngapain keluarga kita?
Ibu yang akan tanggung jawab semua ini.
Tapi kamu jangan salahkan anak-anak kamu.
Ibu gak tega.
Ibu gak tega dengan permintaan mereka yang sederhana itu.
Mereka hanya ingin melihat ayah kandungnya.
Karena mereka selalu diajak sama teman-temannya sebagai anak yang tidak punya ayah.
Ibu, Nenek, Dini, Bu, Dini.
Cepetan, Bu, cepetan.
Ibu, badannya panas banget.
Bawa ke rumah sakit sekarang aja dia.
badannya panas kenapa kenapa